Pak, berantem sama siapa? Sepertinya itu bapaknya Nonila. Bapaknya Nonila? Iya, Pak. Gagalkan semuanya. Saya akan gagalkan hari ini. Tanti, keluar! Tanti, keluar! Tanti! Pak, saya mohon. Jangan ganggu acara ini. Pak. Pak, tunggu. Saya tahu kalau Bapak tahu bahwa Tante Tanti yang bikin Satria buta. Tante mau terima kasih sama kamu.
Nasihat kamu bikin Tante memikirkan kebahagiaan Andre dan Dewi.
Dan sekarang Tante udah bisa, ya, merestui hubungan mereka.
Bahkan besok di rumah akan ada acara kumpul bersama untuk membicarakan hubungan mereka.
Ya tahu sendiri kan kalau pernikahan kan harus direncanakan jauh-jauh hari.
Banyak sekali kan urusannya, ada catering, ada undangan.
Ada baju pengantin, dokumentasi, ya banyaklah.
Andre kelihatannya bahagia sekali.
Terima kasih sekali lagi ya.
Ya, syukur alhamdulillah, Tante. Lila juga ikut senang.
Non, pasti ada yang jahilin ya? Siapa Non yang jahilin? Hah?
Kok dinasihatin sih? Dihibur tahu.
Lagi sedih kayak gini bukannya ngibur.
Dihibur mah gampang, Non.
Tapi permasalahannya apa dulu, Non?
Udah, Nonila nggak usah sedih ya.
Hapus dulu dong air matanya.
Biar kelihatan tetap cantik, ya.
Lila, aku mau kasih tahu sama kamu kalau besok aku mau tunangan sama Dewi.
Terus kalau kamu menikah sama Dewi emangnya kenapa, Ndri?
Ya, enggak, aku cuma mau kasih tahu sama kamu kalau
Kamu jangan sedih.

Andre, kamu pikir tuh kamu siapa sih?
Kamu mau kawin sama Dewi kek.
Kamu mau kawin sama King Kong kek?
Kamu mau kawin sama oncom kek, terserah.
Emangnya kamu pikir aku nggak laku apa?
Yang ngantri aku tuh banyak.
Antrian pertama aja Gustaf.
Kamu nggak apa-apa, Lila.
Kalau begitu, hubungan kita berakhir sampai di sini.

Pikir dong. Enak.
Putus-putus.
Lelaki bajingan.
Wignya tadi agak-agak kurang bagus, jadi saya bilang bajingan. Tadi mau buat Non Lila. Apaan sih? Ah. Kamu
Masih berani-berani ganggu anak saya. Lila, ayo ikut Papa. Papa mau bicara.
Lila, kamu tuh apa-apaan sih? Kok masih bergaul sama Gustaf? Papa ini kenapa sih? Gustaf tuh udah baik.
Sama Lila. Setidaknya dia tuh bisa ngibur Lila walaupun dikit doang. Kamu nggak tahu apa Lila ini lagi sedih.
Lagi pusing tau nggak, Pa? Andre sama Dewi tuh mau nikah, mereka mau tunangan ntar lagi.
Menikah? Mereka benar-benar keterlaluan. Papa akan bertindak. Pah, nggak perlu kayak gitu juga.
Pa, nggak perlu kayak gitu. Lagian kenapa sih Papa nih? Segitunya banget pengen misahin mereka. Lila.
Ini karena Papa mikirin kamu. Semua yang Papa lakuin ini semua buat kamu, Lila. Papa nggak pingin.
Lihat kamu sedih. Enggak kayak gini caranya, nggak perlu kayak gini. Lagian Lila tuh udah ikhlas.
Lila udah bisa nerima semuanya.
Dan Lila minta Papa nggak usah kayak gitu. Tapi Papa tetap nggak rela, Lila. Papa akan tetap
Ini nih. Pilih warna yang bagus ya. Warna ungu ya.
Satria, kamu mau ke mana? Bawa tas lagi.
Malam ini aku nggak tidur di rumah ya. Aku pengen nginep di villa kita.
Hari yang amat penting bagi Andre dan Dewi. Dan kamu sebagai anggota yang amat penting di keluarga ini.
Juga masa nggak hadir? Aku kan juga punya urusan sendiri, Tante. Tante, maaf ya. Besok aku nggak bisa.
Hadir di acaranya Andre. Sat, lo kan saudara sepupu gue sendiri, Sat. Masa ya lo nggak datang?
Aku pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Dia untuk datang.
Sedih dan makin menderita.
Mari, mari, silahkan masuk.
Panas di luar. Yuk.
Apa kamu benar-benar mencintai Andre, Wi?
Aku bahagia sama dia.
Hari ini Dewi dan Andre tunangan.
Pasti membicarakan rencana pernikahan mereka.
Hari yang terberat dalam hidup aku.
Ya, Pak Satria.
Kita pulang sekarang ya.
Saya mau menghadiri pertunangan Andre dan Dewi.
Kuenya, Bu.
Ya, ya, terima kasih, Bu.
Bingkisannya tadi mana buat keluarga Andre?
Oh, Dewi taruh di depan, Bu.
Saya kedinginan, Bu.
Jangan kamu pikir kamu akan bahagia di atas penderitaan anak saya.
itu suara pak jimmy
Pikir saya akan biarkan acara ini berlangsung?
Kita belum terlambat kan?
Kayaknya belum, Pak.
Non Dewi sedang berantem dengan laki-laki, Pak.
berantem sama siapa
Sepertinya itu bapaknya Nonila.
Hari ini.
Ganggu acara ini. Mas. Mas, tunggu. Saya tahu kalau Bapak
Tahu bahwa Tante Tanti yang bikin Satria buta.
Kalau tante tadi tuh nggak sengaja.
Nggak sengaja bikin Satria buta.
Tadi kamu bilang apa, Wi?